Di setiap peringatan Hari Trisuci Waisak, yang paling saya nantikan itu adalah pelepasan ribuan lampion.
Tidak hanya umat Buddha, karena semua masyarakat yang datang ke Candi Borobudur utamanya bisa melakukan menerbangkan lampion-lampion itu di langit Candi Borobudur.
Ya, kalau nanti Anda lihat bagaimana gambarnya, ya itu cantik sekali pemirsa.
Detik-detik puncak perayaan Waisak digelar ribuan umat Buddha dengan hikmat dan ditutup dengan ritual pradaksina atau berjalan memutari Candi Borobudur.
Keindahan
Ribu lampion yang diterbangkan bersama-sama menghiasi langit Borobudur pada Selasa tengah malam.
Acara untuk memperingati Hari Trisuci Waisak ini digelar umat Buddha dan melibatkan warga serta para pengunjung Candi Borobudur.
Bagi umat Buddha, pelepasan ribuan lampion tersebut melambangkan pelita penerang kehidupan.
Batin ini perlu diterangkan dengan cahaya pelita. Pelita ini diterbangkan ke atas, yaitu supaya semua makhluk mendapatkan penerangan.
Detik-detik puncak perayaan Waisak digelar ribuan umat Buddha dari berbagai daerah di pelataran Candi Agung Borobudur di Magelang, Jawa Tengah.
Prosesi berlangsung hikmat saat ribuan umat melaksanakan meditasi dan doa bersama.
Di depan altar Puja Bakti dengan kondisi tangan Anjali.
Prosesi detik-detik Waisak kemudian ditutup dengan menggelar ritual Pradaksina atau berjalan memutari Candi Agung Borobudur.
Peringatan Waisak tahun ini mengusung tema transformasikan kesadaran delusi menjadi kesadaran murni.
Trijoko Purnomo, Magelang, Jawa Tengah.
Wah, indah ya kalau merasa seperti itu. Tadi kan yang ada di sana sebetulnya dari semua umat agama ya.
Saya juga melihat di sosial media teman-teman saya datang sengaja ke Borobudur hanya untuk melihat bagaimana ya indahnya pelaksanaan peringatan Hari Raya Waisak di sana.
Oh ya, jadi tadi ya filosofinya adalah menjadi pelita untuk kehidupan.
Nah, bisa jadi kiasan, bisa juga Anda dengan tadi ya, menerbangkan lampion di Candi Borobudur.
Nah, menjadi pelita di kehidupan bisa jadi adalah memanfaatkan diri supaya bisa membuat orang-orang sekitar kita bahagia ya.
Misalkan saja seorang ibu berasal dari keluarga tidak mampu.
Mendedikasikan hidupnya mengurus dan membesarkan 100 anak yatim dan kurang mampu di sekitar lingkungan rumahnya.
Tepatnya di Kampung Cibungur, Desa Batu Jajar Timur, Kecamatan Batu Jajar, Kabupaten Bandung Barat.
Ya, berawal dari kehilangan orang yang dicintainya pada tahun 2012 yang lalu membuat hatinya tergerak untuk menampung anak-anak yang berlatar belakang keterbatasan ekonomi agar tetap bisa melanjutkan sekolah.
Imas Masitoh hanya seorang ibu rumah tangga yang hidup seperti orang kebanyakan.
Namun, perempuan asal kampung Cibungur ini rela mendedikasikan hidupnya untuk mengurus serta membesarkan anak yatim yang kurang mampu di sekitar kediamannya.
Meski hidup dalam keterbatasan ekonomi, hanya dengan menjual keset dan makanan ringan,
Imas nekat mendirikan panti asuhan sejak 5 tahun lalu.
Dengan nama Raudatul Amanah.
Tekadnya membangun panti asuhan berawal dari kehilangan orang yang dicintainya pada tahun 2012 lalu.
Meski masih mengontrak, Imas bangga para anak didiknya bisa tinggal di bawah atap yang layak.
Saya orang pendidikan juga cuma tamatan SMA, tidak ada pendidikan pesantren. Tapi semua itu tidak menjadikan saya.
Mundur dari perjuangan.

Ka ngaji.
Bareng sama.

Diajarin sama.

Kalau hari Sabtu Minggu.
Sabtu pulang sekolah langsung ke sini.
Dalam keterbatasan, Imas sempat berpikir untuk membubarkan panti asuhannya karena pengeluaran yang begitu besar.
Namun, besarnya rasa cinta dan kepeduliannya kepada anak-anak ini membuatnya tetap bertahan.
Tresna Pamungkas, Bandung Barat, Jawa Barat.
Ya, maksudnya begitu banyak pahlawan yang selama ini tidak tersoroti oleh publik, tetapi sebetulnya sudah melakukan hal besar bagi sekitar kita. Betul, apa yang sudah kita lakukan sampai saat ini ya? Mungkin nanti kita bisa langsung saja ambil inspirasi dari perbincangan bersama dengan Ibu Imas Masitoh di Good Morning. Tetap bersama kami. Ya, Anda masih bersama kami di Good Morning, pemirsa. Kita sudah kedatangan ada Ibu Imas Masitoh ya, seorang ibu yang tadi sempat Anda saksikan tentu informasinya dan mendedikasikan hidup.
Anak yatim sekarang Ibu. 130 anak yatim ada di rumah Ibu, begitu Bu ya? Dan salah satunya adalah Silvana yang saat ini juga sudah bersama kami.
Kabarnya baik, Silvana.
Puasa gak hari ini?
Udah batal belum, Silvana? Belum.
Hebat. Nanti kalau sampai tamat dikasih hadiah.
Ibu, kita ingin tahu ini sebetulnya ibu ini mendirikan panti asuhan ya.
Awalnya itu motivasinya saya ditinggalkan anak yang bungsu meninggal.
Karena rasa sakit yang luar biasa, karena tidak sempat melihat wajah putra yang bungsu itu.
Saya berpikir mungkin kalau saya berbuat kebaikan, kelak anak saya itu bakal mau, oh ini ibu saya.
Jadi termotivasinya karena ingin berbuat baik demi anak saya.
Bisa bertemu dengan anak saya kelak.
Oh, jadi ini ibu lebih ke apa?
Beramal begitu ya untuk anak ibu yang sudah meninggal begitu.
Agar nanti di sana bisa bertemu lagi dengan ibu gitu ya.
Di tahun berapa itu, Bu?
Dan saat itu juga Ibu langsung mendirikan panti asuhan.
Awalnya nggak berbentuk berdiri panti.
Jadi awalnya itu sembunyi-sembunyi.
Jadi cari uang langsung dibagiin ke anak-anak.
Tidak diketahui orang.
Nah, saat itu yang kami ketahui Ibu berjualan keset.
Waktu itu belum ada jualan keset, waktu itu saya jaga warung. Neng.
Cuma karena setelah 100 hari anak saya meninggal, bapak pun menyusul meninggal.
Dari situ baru kerasan sakitnya luar biasa.
Nah, kalau saya rasakan orang yang setua seumur saya ini.
Ditinggalkan seorang bapak, figur bapak sakitnya luar biasa.
Dari situ semakin mengenalah perasaan anak-anak yatim itu.
Jadi bisa merasakan gimana duka mereka.
Sakitnya mereka, kerinduan mereka.
Jadi dengan perasaan itu mulailah saya mencoba tampil diketahui orang.
Jadi mulai orang-orang tahu saya cari sesuatu buat anak-anak.
Dan ibu sekarang menjalani hari demi hari, apa namanya, mengurus anak-anak.
Pasti tetap ada rasa rindu dengan putra ibu yang Banget, Pak.
Banget, terutama bulan Ramadan ini.
Karena putra saya berpulang setelah 17 hari bulan Lebaran, Pak.
Di usia berapa, Ibu?
Waktu itu saya dioperasi sesar, jadi nggak sempat melihat putra saya itu.
Jadi kerinduannya banget.
Pengen banget kayak gimana wajah putra saya itu.
Bahkan biasanya kami di panti bulan Ramadan ini penghujung malam takbiran.
Di sana kami merasakan duka yang sama.
Kadang kami sujud syukur sambil menangis.
Karena sama-sama rindu kepada bapak kami.
Rindu kepada seseorang yang telah meninggalkan kami semua.
Waktu Ibu bersama anak-anak ini, mereka kan tersenyum, tertawa.
Apa yang Ibu rasakan dengan melihat mereka?
Melihat mereka bercanda atau apa pun, ini perasaan yang luar biasa apa yang saya rasakan.
Saya orang kecil, dalam segi materi saya nggak punya.
Tapi saya merasa jadi seperti orang kaya, Pak.
Kayak di sini melihat perasaan anak saya bahagia gitu Pak.
Kekayaan kebahagiaan yang luar biasa yang saya rasakan.
Tiap hari.
Tiap detik itu sungguh luar biasa, Pak.
Ada perasaan tersendiri, nikmat yang Allah kasih itu luar biasa nikmatnya, Pak.
Bahkan tak kala saya melihat mereka menangis.
Saya lihat cintanya mereka pada saya ini luar biasa.
Bahkan saya bersujud sama Allah.
Ya Rob, ini sangat luar biasa, Masya Allah.
Walaupun saya tidak melahirkan mereka dari rahim saya, tapi cintanya sungguh indah.
Ada yang Ibu ingat nggak apa yang dilakukan sama anak-anak terhadap Ibu?
Seperti saat ini anak-anak, Bu, nanti ibu tayang di TV pakai baju yang pemberian kami ya.
Mereka patungan beli baju, Pak.
Walaupun mereka patungan uang 10.000, tapi ini udah kado yang terindah.
Iya. Wah, kita terharu.
Jadi terharu lah.
Dari 130 anak, salah satunya Silvana.
Silvana ikut sama ibu dari tahun kapan?
Dari kelas 3.
Kelas 3 berarti sekarang udah kelas 5, berarti udah 2 tahun bareng ibu.
Nah, gimana bisa ketemu sama Ibu Imas?
Pertamanya aku dikenalin sama bibi.
Terus katanya kata ibu kapan-kapan kalau libur nginep. Pertama kali aku libur nginep.
Langsung betah sama.
Jadi ketemu keluarga ya di sana ya.
Mau bilang apa sama ibu nih?
Ibu, makasih udah ngurus aku, udah sayangin aku.
Insya Allah ibu yakin. Ibu sayang Silvana, walaupun Silvana nggak terlahir dari rahim ibu.
Coba putri ibu yang tercantik.
Jadi rajin sekolahnya ya, Bu.
Berarti sehari-hari sekolah. Nah, itu tinggalnya sama ibu atau sama Ibu Silvana?
Terus kalau hari Sabtu pulang sekolah aku langsung ke yayasan.
Biayanya gimana, Ibu?
Kalau ada rezeki, saya selalu turun misalnya ini untuk anak-anak yang di dalam panti.
Ini untuk anak-anak yang di luar sana. Saya selalu keliling ke rumah anak-anak yatim.
Di mana anak yang nggak ada beras atau di mana anak yang membutuhkan sesuatu atau yang sakit, saya terjun langsung keliling anak-anak.
Tapi kalau dikala saya sakit, itu sangat menyakitkan, Pak.
Saya nggak bisa turun lihat putra-putri saya.
Bahkan udah saya coba kalau saya sakit berusaha untuk tidak terlihat anak-anak, tapi tetap terlihat.
Saya lihat tangisan mereka, kadang mereka bilang, "Ibu jangan tinggalkan kami, Ibu jangan tinggalkan kami."
Itu yang bikin kuat ya, Bu.
Ya, maka saya berharap.
Karena kalau rasa sakit di kepala itu terasa sakit, saya berharap.
Kelak sebelum saya berpulang ke Tuhan.

Amin.
Saya nggak mengontrak lagi.
Ada tempat untuk mereka belajar mengaji, ada guru yang datang.
Istilahnya mungkin kalau kami udah mampu membayarnya, ada guru yang lebih baik buat putra-putri saya.
Yang bisa menuju hafiz Quran.
Ya, semoga pemirsa juga bisa mendengar.
Kita juga akan coba bantu ya sebisa kita agar mimpinya ibu nanti bisa terwujud.
Dan sekarang ini saya yakin juga Ibu bukan tanpa kendala, Bu.
Karena apa namanya menyediakan setidak-tidaknya makanan lah untuk anak-anak ibu juga kan tidak murah sekarang ini Bu ya.
Saat menghadapi kendala seperti itu, lalu apa yang Ibu lakukan, Bu?
Dulu di awal pernah kami patungan, Pak.
Karena emang keterbatasan ekonomi saya, pengurus patungan.
Kalau makan dari saya ininya pernah patungan juga kami, Pak.
Tapi sekarang alhamdulillah ada para donatur yang percaya sama saya, mau berbagi dengan anak-anak.
Walaupun kondisi mereka istilahnya orang jauh, tapi mereka yakin dengan sifat saya amanah.
Karena saya nggak menutup logika di mana orang-orang tidak percaya dengan orang kecil.
Bahkan saya punya harapan sama Allah untuk semua, mungkin semua permisa.
Tolonglah kalau cita-cita itu walaupun terlahir dari orang kecil dengan keterbatasan pendidikan.
Kalau niatnya masih baik, masih bagus, tidak melanggar norma agama, tidak melanggar norma sosial sama norma masyarakat.
Jadi janganlah dilihat orangnya siapa, jangan dilihat orangnya kayak gimana.
Tapi lihatlah itu masih bernilai baik apa enggak di mata Allah.
Itu harapan terbesar saya, Pak.
Jadi selama ini tetap ada yang bantu begitu Ibu ya?
Lalu seperti ibu sama bapak menjalankan atau bagaimana, Bu? Sendiri saja yayasan ini dijalankannya?
Dulu saya menjalankan sendiri, Pak.
Tapi sekarang alhamdulillah ada pengurus yang mau bantu juga.
Apalagi dengan kondisi saya yang kadang tidak memungkinkan saya untuk di panti kalau saya dirawat di rumah sakit.
Ada pengurus yang mau gantiin posisi saya.
Jadi pada intinya semua pun kerjasama, saling membantu begitu ya.
Ini kan bukan, memang ini awalnya kerja keras Ibu Imas.
Tapi tentu ada banyak akhirnya putra putri.
Yang menjadi putra-putri Ibu Imas juga punya cita-cita di sana ya.
Kita juga harus terus berusaha soal itu.
Kalau Silvana cita-citanya mau jadi apa?
Cita-citanya jadi dokter.
Kalau aku udah sukses, aku ingin memperjuangkan perjuangan ibu.
Anak yatim.
Mudah-mudahan itu semua terjadi, Silvana.
Yang penting sekolahnya semangat.
Ibu juga semangat, Ibu jaga kesehatan. Iya, terima kasih.
Ibu sudah apa namanya ya memberikan inspirasi ya buat kita semua.
Jadi kadang-kadang kan kita berbuat kebaikan itu suka ribet, susah ya.
Ternyata ada seperti Ibu Imas yang mudah berbuat kebaikan tanpa berpikir panjang begitu ya.
Dan kita bahkan yang bisa belajar banyak untuk Ibu Imas.
Mudah-mudahan kita bisa membantu mimpi dari ibu nanti ya.
Bisa membuat yayasan sekolah untuk anak-anak yang sekarang berada bersama ibu.
Nah, inilah momentum untuk kita semua ya.
Terima kasih Ibu Imas.
Sekali lagi terima kasih Silvana sudah gabung.
Karena Good Morning masih akan bersama dengan informasi lainnya.
Tetap bersama kami.
terima kasih silvana sudah gabung